Dari 19 juta dosis vaksin Moderna yang disuntikan, hanya ada 19 kasus efek samping serius.
Sehingga tidak terjadi pass through effect.
Dan tidak hanya di Gaza, tidak hanya di Gaza, namun kita harus ingat juga masih terjadi di tepi barat atau Jenin.